lebih mudah dan ketatwohl topi jika gitu kacauin berikutnya sudah sudah
Perjuangan. Jawa Timur bersaing ketat antara PKB yang pemenang dan PDI Perjuangan. Ya, Oke, kemudian Sumatera Utara yang pemenangnya? Sumatera Utara PDI Perjuangan ya. Sumatera Utara atau masih jaraknya dengan parpol keduanya? Bersaing dengan ya? Gerindra ya. Oke, jaraknya cukup jauh. Jaraknya kalau saya lihat bersaing ketat ya di Sumatera Utara. Kemudian di Lampung PDI Perjuangan juga Unggul di sana ya. unggul ya. Nah, ada partai selain Jawa Timur yang dimenangi oleh PKB. Data yang detail. Ya, coba ada data yang lainnya mungkin teman-teman. Ada partainya deh kalau nggak salah ya. Ada yang ini atau
akhirnya artinya itu tadi pertanyaan saya

Paling mendapatkan kotel efek gitu ya. Iya. Gitu ya Bang Andre, dan itu kayaknya nggak dibagi-bagi sama koalisi lain ya, Bang Andre.
Kita muter sini dulu. Oke, siap. Jadi memang jadi Gerindra PDI Perjuangan, Gerindra PDI Perjuangan karena memang kebetulan capres cawapresnya memang representasinya itu, akhirnya artinya itu tadi pertanyaan saya, kotelnya nggak dibagi-bagi ke teman-temannya? Bukan nggak dibagi ya, tapi memang harus diakui bahwa
Kami berdua, PDI dan Gerindra.
Adalah penikmat kotel efek terbesar.
PDI Perjuangan penikmat kotel efek Pak Jokowi.
Nah, ini yang lagi kita rumuskan di internal.
Badan Pemenangan Nasional bagaimana.
Kotel Efek ini bisa berbagi.
Itu dipertimbangkan juga oleh
Pertimbangkan karena bagaimanapun juga kita.
Tapi bagaimana kami di koalisi.
Indonesia Adil Makmur ini.
Partai yang bergabung itu juga menang.
Nah, makanya sekarang faktor Bang Sandi.
Kalau Pak Prabowo diajak keliling oleh.
Partai koalisi kan terlalu Gerindra.
Nah, Bang Sandi sekarang tidak punya partai.
Ya, beliau keliling-keliling berganti-gantian dengan partai-partai.
Koalisi yang ada. Sehingga.
Harapan kita kotel efeknya berbagi.

Bang Sandi itu adalah non partisan sekarang.
Beliau sudah berhenti.
Kartu anggota Gerindra sudah dicabut.
Beliau tidak lagi kader Partai Gerindra.
Bukan lagi pengurus Partai Gerindra.
Oh, bukan masuk PAN ya?
Bukan, sampai sekarang belum masuk PAN.
Belum masuk PKS.
Belum masuk partai apa pun.
Sehingga beliaulah yang keliling sekarang.
Bersama koalisi partai lain.
Tapi memang apakah kemudian.
Sehingga harapannya kotel efeknya berbagi.
Apakah kemudian Gerindra juga merasa
Untuk memberikan dampak yang sama.
Kepada teman-teman koalisi?
Apakah ada.
Apa ya, secara tidak langsung ada.
Ya, kita ingin menang bersama.
Kami ingin menang bersama.
Bersama koalisi. Tentu kita pikirkan.
Nah, salah satu.
Yang kita lakukan adalah bagaimana.
Membagi peran Bang Sandi ini.
Berkeliling bersama partai koalisi yang lain.
Karena kalau Pak Prabowo kan terlalu.
Gerindra banget gitu loh. Sulit juga.
Kalau Pak Prabowo. Tapi.
Pak Prabowo keliling juga didampingi oleh.
Oleh Bang Zul, lalu oleh.
Mas Edi Suparno juga.
Dengan Pak Sohibul Iman.
Itu juga atau Pak Mustafa Kamal.
Termasuk juga oleh Bang Hinca.
Semua dilakukan. Tapi memang kalau Pak Prabowo.
Kan terlalu Gerindra banget. Betul.
Nah, faktor Bang Sandi inilah yang kita dorong.
Bang Sandi itu berkeliling.
Sesuai dengan basis.
Partai politik yang ada.
Dengan PKS, lusa dengan Demokrat.
Jadi sehingga semua kebagian.
Bang Riko, kalau dari koalisi Jokowi Maruf.
Bagaimana? Apakah juga ada apa ya?
Kayak beban moral untuk menang bersama-sama.
Berbagi elektoral atau?
Karena kan kalau ngejar PDI Perjuangan udah sulit ya, udah jauh.
Begini Mbak Putri, sebenarnya apa yang disampaikan tadi Mas Ikrama itu.
Memang itu sesuatu hal yang nyata.
Bahwa ada efek ekor jas, kotel efek itu kita tidak bisa pungkiri.
Karena memang Pak Jokowi datang dari kader PDI Perjuangan seperti itu.
Tapi ada hal yang menarik dari beberapa survei ini termasuk survei LSI, Mbak.
Kalau dilihat partai yang akan kemungkinan masuk dalam parlemen.
Ini dilihat dari data-data survei, minimum 6, maksimum 8 partai.
Tapi yang paling menarik bahwa di koalisi Pak Jokowi itu.
Mayoritas dari hal ini. Kalau di koalisinya Bung Andre.
Hanya Gerindra yang relatif sudah aman.
Nah, itu barangkali yang bisa saya jawab dari hal ini.
Tapi juga kita juga harus mengakui jujur, ini kan kalau dilakukan saat ini.
Artinya Bung Ikrama juga kan sampai tanggal berapa surveinya ini?
Sampai 14 Oktober kan.
Waktu ini kan masih panjang, yang belum memilih juga masih cukup banyak ya.
Contoh ini ya hal yang menarik.
Tadi di Banten, kami di Banten pada 2014 itu PDI Perjuangan.
Dan kami menjadi ketua DPRD di sana menjadi unggul.
Nah, sekarang kan Gerindra lebih tinggi daripada PDI Perjuangan.
Tapi kalau kita lihat juga masih dalam batas range dari margin of error.
Nah, begitu juga di Jawa Barat.
Kalau di Jawa Barat, kalau dilihat antara kami dengan Gerindra juga bedanya tipis.
Tetapi kalau dilihat dari selama ini adigium.
Siapa yang menang di Jawa Barat itu menang di nasional.
Nah, pada periode yang lalu 2014.
PDI Perjuangan memang menang di Jawa Barat.
Kami tidak mau muluk-muluk.
Artinya dari PDI Perjuangan sendiri.
Itu tentu mempunyai target untuk memenangkan partai dan memenangkan Pak Jokowi.
Nah, kalau di tim kampanye nasional.
Harus jujur saya sampaikan Mbak Putri bahwa kami ini betul-betul bekerja sama.
Karena apa pun ceritanya.
Kita lebih menguntungkan kita juga bersama partai dan juga bersama Pak Jokowi.
Karena memang kalau secara lihat tadi hasil survei ini kan dikatakan parpol koalisi.
Tapi kalau dilihat survei yang secara khusus sebenarnya.
Ini kan tidak bisa menjadi gambaran bahwa parpol koalisi menjadi suara calon.
Tapi dari beberapa survei yang ada.
Memang kita di Jawa Barat sudah mulai unggul dibandingkan pasangannya yang Bang Andre kan begitu.
Nah, tinggal ini Banten. Pak Jokowi sendiri menyampaikan bahwa di Banten kita
Kalau secara survei pasangan kita masih tertinggal sedikit.
Tapi sekali lagi Mbak Putri.
lima persen sih ketinggalan di banten
Kalau dihitung sekitar 8 sampai 9%.
Di Jawa Barat?
Di Jawa Barat kita sudah unggul belum terlalu jauh.
Tetapi sudah mulai unggul.
Kurang lebih keunggulannya sekitar 3 sampai 4%.
Nah, ini kan punya waktu selama 6 bulan lagi.
Nah, bagaimana caranya? Tentu Mbak Putri kan akan bertanya seperti itu.
Nah, kami kan mempunyai calon calon legislatif yang saat ini sedang bersosialisasi.
Apalagi orang-orang muda yang katakan dari milenial.
Ini sekarang sedang bekerja di bawah.
Nah, kalau kita melihat penyebaran dari calon legislatif ini.
Kita punya rasa optimis yang besar.
Karena ini memenuhi ekspektasi mereka di setiap daerah.
Dan kita mempelajari betul apakah daerah itu bisa menerima calon calon ini.
Kita sebelum memutuskan itu sudah melihat ke pasar ini.
Apakah itu sesuai dengan yang diinginkan oleh masyarakat?
Oke, menarik. Nanti setelah jeda kita bahas spesifik mungkin.
DKI Jakarta ya?
Mungkin DKI Jakarta, bagaimana perebutan suaranya.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas survei dari LSI Denny JA yang dirilis hari ini atau kemarin kalau tidak salah ya.
Hasil survei di bulan Oktober 2018 yang mengurutkan partai-partai politik.
Yang menjadi pemenang di 10 provinsi ya.
10 provinsi besar di tanah air.
Sekarang kita lihat bagaimana di Provinsi DKI Jakarta.
Tadi kita sudah lihat beberapa.
Kita lihat sekarang bagaimana di DKI Jakarta.
Bagaimanapun Gerindra dan PD Perjuangan di Pilkada DKI kemarin sudah terlihat.
Persaingannya seperti apa?
Sekarang di Seharusnya bagusnya partainya langsung.
Partainya, tapi saya bacakan partainya.
Saya bacakan partainya.
Agak rancu. Khusus.
Betul, khusus untuk DKI Jakarta nih.
PDI Perjuangan ranking 1.
Kemudian Gerindra ranking 2.
Ini jaraknya nggak terlalu tinggi ya.
Nggak terlalu tinggi kalau misalnya dibandingkan dengan Pileg 2014.
pileg dua ribu empat belas itu pd perjuangan dua puluh delapan delapan
Jadi ada pengurangan suara nih, Mas Eriko.
Tadi saya sudah sampaikan bahwa ini kan masih.
khusus di dki jakarta
Masih dalam batas margin of error.
Kalau margin of errornya 4,14.
Memang kami kan 20.
ini kan dua puluh tiga satu
Jadi memang masih dalam batas margin of error.
Kedua, memang yang belum menentukan pilihan itu kan masih cukup besar.
Dan biasanya mereka menentukan pilihan itu satu bulan terakhir, Mbak Putri.
Jadi itu hal yang logis saja.
Yang disebut namanya swing voter.
Nah, kalau kita lihat juga.
Bung Andre dari Gerindra juga kan.
Itu tadi 17, sebelumnya 12, sekian.
Nah, jadi dalam 6 bulan ini.
Memang target di PDI Perjuangan sendiri untuk Jakarta.
Kami tidak menargetkan muluk-muluk.
Karena pada periode yang lalu sudah cukup tinggi, 28.
kami menargetkan memang di angka tiga puluh dua
Gerindra belum jadi wagub loh.
Kalau jadi wagub bisa nambah lagi ya Bang Andre.
Maksudnya udah pasti wagubnya dari Gerindra begitu Mbak Putri.
Pertanyaan ngomporin.
Kalau saya bicara soal tadi disampaikan Mas Iqbal ya.
Bahwa kami punya survei internal sendiri ya.
Yang memang melihat bahwa dari Sumatera, ujung Sumatera sampai DKI, Banten dan Jawa Barat.
Kalau bicara Pak Prabowo kita masih unggul.
Pasangan Prabowo Bang Sandi itu masih unggul dari ujung Sumatera sampai Jawa Barat.
Ini pasangan capres-capres.
Saya mau bicara sedikit menyinggung yang pernyataan Bang Eriko.
Memang Jawa Tengah, Jawa Timur.
Kita masih tertinggal.
Jawa Tengah kita tertinggal.
Lalu Jawa Timur kita beda tipis lah.
Tapi masih di bawah Pak Jokowi Kiai Maruf.
Kami bekerja semaksimal mungkin, masih ada 6 bulan.
Insya Allah kami optimis.
Tapi target suaranya Gerindra nih.
Sekarang untuk partai politik nih Bang Ade.
Kalau targetnya di berapa provinsi?
Ya, kita target ya kalau bisa menang.
Target kami itu menang pilpres dan menang pileg.
Nah, bicara menang pilpres itu yang saya sampaikan tadi.
Dari ujung Sumatera.
Sampai Jawa Barat kami sudah menang.
Untuk Jawa Tengah dan Jawa Timur masih ketinggalan.
Kalau untuk wilayah Indonesia Timur kita ada yang menang, ada yang kalah.
Tapi kan kunci pertarungan kan Jawa Sumatera.
Makanya itu yang saya sampaikan tadi.
Kami terus bekerja.
Makanya kita lihat bahwa Pak Prabowo banyak keliling Jawa Tengah dan Jawa Timur ya.
Dalam beberapa minggu ini.
Lalu Bang Sandi berkeliling ke wilayah yang lain.
Pembagian tugas itu jelas.
Makanya saya sampaikan tadi.
Bahwa survei kami yang kami miliki di internal.
Pak Prabowo terus naik.
Dan yang kami pegang adalah Pak Jokowi itu stuck.
42 sampai 44%. Itu survei capres Survei kami.
Ya, survei kami mungkin berbeda dengan survei yang lain.
Tapi saya ingin sampaikan kepada seluruh pendukung Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Jangan ragu bahwa optimislah.
Bahwa Pak Prabowo sekarang sudah mendekati Pak Jokowi.
dimana pak jokowi itu stuck di empat puluh dua empat puluh empat empat puluh dua
Hampir mirip dengan Pak Ahok di 2000.
Itulah suara Pak Jokowi.
Jadi dengan kerja keras kita bersama ya.
Dengan kita datang ke kampung-kampung.
Mensuarakan perbaikan ekonomi.
Insya Allah Pak Prabowo dan Bang Sandi akan memimpin 2019.
Nah, bicara soal partai.
Kita memang melihat di berbagai tempat ya.
Kalau di Sumatera Utara kita tahu.
Bahwa PDIP memang luar biasa.
Kita masih tertinggal dibandingkan PDIP di Sumatera Utara.
Tapi kalau Riau, Lampung, ya kita beda-beda tipis lah.
Bisa juga Bang Eriko yang menang.
Kita ini DKI kita akan berbeda margin of error.
Banten pun seperti itu.
Jadi kami sudah mengetahui.
Dki target menang Gerindra.
Kami mentargetkan ketua DPRD DKI itu Gerindra.
Bukan Gerindra ataupun Wagub Gerindra.
Ketua DPRD DKI itu adalah Partai Gerindra.
Kita mentargetkan memenangkan pileg di DKI.
Sehingga membantu Mas Anies dengan siapa pun.
Jadi insya Allah itu target kita.
Untuk pileg ini.
Kita insya Allah dengan kerja keras.
Lalu jangan sampai ada tsunami ya.
Di Partai Gerindra kader kami tertangkap.
Survei-survei internal itu kapan dirilis sih?
Ya, Kami
Terakhir ngambil data sampling.
Terakhir itu 15 Oktober kemarin.
Kalau kami kan ini internal.
Tidak kami publis.
Ini untuk potret cara kami bekerja.
Dan mengevaluasi apakah kerja kita sudah sesuai.
Dan apakah itu berbeda dengan survei survei yang ada di luar?
Makanya saya sampaikan tadi.
Di survei internal kami.
Bahwa Pak Jokowi itu sangat mungkin untuk kita kalahkan.
Makanya saya mengimbau kepada seluruh pendukung Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Mari kita kerja keras.
Kemenangan sudah di depan mata.
Jadi Mbak Putri, ini menarik sebenarnya.
Kenapa saya tidak mau mengungkapkan dari internal kita?
Nanti kan disampaikan internal kami.
Nanti tentu diragukan juga oleh Bung Andre dan yang lain-lain.
Ah, itu kan internal.
Boleh-boleh saja dibuat-buat.
Tapi dari hasil yang survei yang ada.
Termasuk juga survei survei yang lain.
SMRC dan lain lain.
Itu mengungkapkan hal yang berbeda.
Justru di Sumatera itu.
Kalau kita melihat.
Yang masih.
Artinya pasangan yang dimiliki oleh Bung Andre.
Itu tinggal hanya unggul di Riau dan Sumatera Barat.
Kalau di daerah-daerah lain.
Sudah kita unggul.
Walaupun belum terlalu jauh.
Itu data yang ada.
Begitu juga seperti Jawa Barat tadi.
Tadi ini untuk menjawab yang disampaikan Bung Andre.
Kita sudah unggul.
Dan kalau dari hasil survei-survei yang ada.
Tapi sekali lagi kan semua itu ya bergantung.
Kalau tentu dari mitra kompetisi kita, dari Bung Andri ya tidak akan mungkin mempercayai hal itu.
Karena itu kan tidak akan menambah semangat daripada semua yang ikut mendukung.
Tapi itulah kenyataan yang ada.
Nah, kalau kita membahas dari sebenarnya dari partai, ini memang pertarungan ini, Mbak Putri, masih cukup jauh.
Oke. Ya, bagaimanapun nanti, ya, bagaimanapun nanti di sini kekuatan mesin partai akan dibuktikan.
Contohnya dari mana? Dari calon legislatif yang ada di daerah masing-masing itu satu.
Kedua, dari masing-masing struktural yang ada sampai di tingkat bawah.
Kalau seperti kami di PDI Perjuangan kan memang struktural itu tidak hanya sampai di tingkat ranting.
Ranting itu di tingkat kelurahan, tapi sudah sampai di tingkat RT dan RW.
Nah, ini yang kita maksimalkan di dalam 6 bulan yang tersisa.
Nah ini yang kita juga fokuskan.
Karena bagaimana Mbak Putri, apa pun ceritanya kita tidak bisa lengah.
Kita tidak bisa terlena.
Katakan survei tadi yang disampaikan oleh Bung Ikrama, kami sangat sangat mengapresiasi.
Tapi kalau kami stuck di situ, nah ini kan berbahaya.
Bahwa oh kita sudah dapat sekian, sudah ini sudah aman.
Tidak seperti itu.
Karena bagaimanapun masih ada swing voter.
Nanti Bung Ikrama bisa jelaskan swing voter ini.
Sekitar, iya, range itu 25 sampai 30.
dua puluh lima sampai tiga puluh lima
Iya, dan itu besar Mbak Putri.
Katakan kalau kita bisa ambil sebagian, itu sudah besar sekali.
Kalau misalnya itu bisa pindah ke satu dua partai, itu luar biasa perubahan yang bisa ditampilkan.
Di samping itu juga pasti dalam survei itu juga.
Memang kalau di PDI Perjuangan saya yakin kalau dibuka itu.
Kita kan harus terbuka dalam hal ini.
Karena bagaimanapun juga Mbak Putri, ini kan pembelajaran buat masyarakat ya.
Artinya proses demokrasi ini masyarakat juga harus mengetahui.
Dan kalau kita melihat Mbak Putri, betul-betul memang masyarakat ini memahami.
Mereka melihat, loh, ini kan apa namanya Pak Jokowi dari mulai awal bagaimana?
Siapa yang memberikan kesempatan ini?
Nah, itu yang dipelajari.
Begitu juga dengan mitra kompetisi kita.
Nah, itu sebenarnya yang dihargai oleh masyarakat.
Keberanian, kemudian juga apa? Niat yang baik.
Ini tidak bisa dipungkiri.
Dan saya yakin itu juga masuk dalam hasil survei yang ada.
Termasuk di dalam ini ya. Mas Ikrar.
Saya mau cerita sedikit ya.
Sebentar, sebentar, sebentar, sebentar.
Mas Ikram, seberapa sensitif sih sebenarnya mereka yang para pemilih parpol ini untuk menentukan pilihan partai politiknya?
Jadi apakah kemudian ada
Isu A kemudian berubah.
Ada isu B kemudian berubah.
Seberapa rigidnya mereka atau tidak rigid sama sekali?
Tentunya pemilih dinamis ya, seperti bahasa Bang Andre tadi.
Kalau misalnya kalau capres cawapres kan lebih firm tuh yang milih, yang cinta banget sama Prabowo kan udah.
Yang cinta banget sama Jokowi itu lebih cenderung tidak mudah tergoyahkan.
Tapi kalau misalnya partai politik kita multi partai, warnanya mirip-mirip kan.
Antara satu partai dan partai lain pemilihnya bisa nyebrang-nyebrang.
Ya, memang apa namanya, kalau lihat dari beberapa pemilihan ya, termasuk teorinya Borges dan apa namanya Matthew di Chile dan Brazil ya.
Bahwa memang ada namanya diffuse coattail effect.
Jadi memang kotel efek ini ada masalah distribusi yang kemudian tidak proporsional.
Itu yang terjadi ketika pemilih 2009 ya.
Ketika partai koalisi ada PKS, ada P3, ada PKB mengusung Pak SBY ya.
Rupanya efek elektoral pure ke tidak terdistribusi secara proporsional ya.
Akhirnya P3 kehilangan kursi, PKB kehilangan kursi, bahkan PKS kalau tidak salah 1 juta pemilihnya hilang karena efek itu ya.
Jadi pada saat itu hanya ke Demokrat ya full?
Itu teorinya Burks itu terjadi di.
Ee.
Potretnya di multi partai seperti potretnya di Indonesia ya.
Nah, kalau kita lihat efek itu memang pada waktu itu pemilihnya tidak serentak ya.
Jadi ketika pemilihan legislasi, proses kampanye sementara bergulir.
Namun efeknya ada, kotel efek.
Begitu juga 2014 ya.
Ketika pemilihan legislasi sebelumnya sudah bergulir wacana presiden ya.
Dan itu ada efek ke PDIP.
Dan per hari ini kalau kita lihat dengan pergeseran suara ya.
Memang yang jadi sorotan yang kemudian menurut saya kami berikan istilah partai utama ya.
Nah, partai utama ini apa namanya menggerus, percaya atau tidak, menggerus parpol-parpol lainnya.
Ini ya. Namun kan efek.
partai utama berarti yang lima besar tadi
Besar tadi yang.
Atau partai utama di tiap-tiap provinsi beda-beda?
Kalau partai utama dalam konteks kotel efek atau efek ekor jas adalah parpol yang punya asosiasi langsung terhadap presiden ya.
Berarti dua ya, Gerindra dan PDI Perjuangan.
Gerindra dan PD Perjuangan.
Nah, sejauh mana tadi pembagian panggung itu ya, kemudian mampu mengasosiatif.
Namun sekali lagi ini kan pragmatis elektoral ya. Tentunya.
Apa namanya, ini kompetisi dan tentu PDIP Gerindra juga punya hitungan yang lain.
Walaupun ada kebesaran hati kata Bang Andre. Sekalipun.
Sekalipun mau bagi-bagi, cuman yang dibagi berapa kan juga harus pasti ada hitung-hitungannya sendiri gitu ya Bang Andre ya.
Makanya saya mau cerita tadi di dapil saya Sumatera Barat itu ya.
Itu kan yang disampaikan Bang Eriko itu basisnya Pak Prabowo. Prabowo.
Itu daerah yang benar benar Sumatera Barat ini daerah Gerindra begitu tinggi.
Ini menunjukkan apa?
Bahwa memang kotel efek itu larinya benar-benar ke Gerindra gitu loh.
Meskipun kita tahu di situ PKS, PAN juga kuat.
Demokrat juga pernah partai pemenang pemilu di Sumatera Barat.
Efek terbesarnya adalah ke Partai Gerindra.
Tapi saya rasa dengan kebijakan.
Itu hitung-hitungan masuk akal semua ya?
Iya, itu saya rasakan.
Jadi saya ini kan mengurus Jumat, Sabtu, Minggu.
Makanya Mbak CNN jarang undang saya kan, cuma Sabtu.
Karena saya di dapil.
Nah, itu saya rasakan betul.
Di survei internal kita yang baru selesai.
Jadi saya rasa ini kemenangan terbesar Gerindra ya.
Kalau di seluruh Indonesia ya.
Kalau di atas 30 ini.
Jadi jauh di atas targetnya Bang Eriko di DKI di dapil beliau gitu loh.
Tapi menariknya Mbak Putri.
Kalau lihat ya.
Nanti lihat hasil survei nasional ya.
Kalau suaranya pasangan Pak Prabowo ini di seputaran 30, 30 lebih begitu ya.
dua puluh delapan ke tiga puluh dua seperti itu
Coba bisa dilihat hasil surveinya semua.
Ya memang Gerindra di seputaran 13 sampai 16.
Memang hasil survei, Bung Ikrama nanti bisa sampaikan.
Berpengaruh kepada yang memberikan calon itu sendiri.
Jadi kalau dilihat memang tidak salah yang disampaikan Bung Andre.
Seperti Pak Prabowo mungkin kondisinya masih dianggap.
kita di angka dua puluh delapan sampai tiga puluh dua
Terus Gerindra dapatnya antara 13 sampai 16, ya kurang lebih seperti gitu.
Begitu juga seperti PDI Perjuangan 52 sampai 58 Pak Jokowi.
Kita di angka 26 sampai ke 30.
Seperti begitu, kurang lebih.
Sekarang kita jeda ya.
Nanti CNN Indonesia Prime News akan kembali.
Anda kembali di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas soal hasil survei dari LSI Denny JA soal partai politik.
Mas Ikram, saya tertarik dengan mereka yang berada di dalam koalisi tapi tidak langsung mendapatkan dampak kotel efek.
Bagaimana caranya untuk survive sekarang?
Mungkin memang dari Gerindra kemudian Bang Sandi yang kemudian diturunkan.
Tapi kalau hitung hitungan dari LSI apakah masih cukup bisa mengejar?
Ya, dan saya pikir parpol yang lain juga menyadari ya.
Bahwa ada fenomena yang saya bilang tadi, diffuse coattail effect.
Bahwa kotel efek ini nggak terdistribusi secara proporsional ya.
Bahkan dia menguntungkan partai utama.
Kalau dalam konteks hari ini ya PDIP dan Gerindra.
Pokoknya bapak-bapak ini udah tenang lah ya berarti ya.
Kalau di Gerindra mungkin orang masih menangkap, Bang, layers dua-duanya ini, presiden dan wakil presiden adalah Gerindra.
Tapi kalau di koalisi Pak Jokowi Maruf Amin itu kan ada terbagi, ada layersnya.
Layersnya apa nih kalau misalnya di koalisi Jokowi?
Layers Pak Jokowi yang kemudian mungkin terasosiasi ke.
Yang tertinggi berarti kan PDI Perjuangan.
Kemudian layer yang keduanya?
Kemudian kedua ada Pak Maruf Amin yang kemudian terasosiasi ke parpol-parpol Islam.
Termasuk yang dapat ya PKB. PKB yang paling besar.
Dan kemarin saya ngobrol juga sama beberapa teman-teman di parpol lain ya.
Mereka menyadari bahwa mereka tidak berfokus pada kotel efek ya.
Kemudian mereka sekarang mengaktifkan lagi caleg-calegnya untuk turun ya.
Untuk lebih ini bahwa memang punya fungsi untuk memenangkan presiden.
Namun mereka juga berlomba di internal dengan komposisi caleg.
Nah, hasil survei kami ini itu kan efek image nasional ya.
Itu kan belum terhitung tentang bagaimana kalau Bang Andre turun, Pak Eriko turun di DKI misalnya kan. Dapil.
Dan caleg-caleg yang lain tentunya akan makin dinamis gitu ya.
Artinya efek caleg belum terpetakan dalam hal ini ya.
Tapi kalau misalnya PDI Perjuangan calegnya sudah turun sejak kapan sih?
Awal Oktober ya mestinya?
Kan memang kan kalau dari KPU kan mulai dari tanggal 23 September. September.
Nah, setelah itu kita meminta, kan ada pembekalan caleg juga yang kita lakukan.
Sekarang sudah masuk angkatan kedua.
Kita minta untuk mereka segera bersosialisasi.
Jujur saja untuk caleg-caleg yang baru.
Artinya kan mereka perlu memperkenalkan diri kepada masyarakat.
Bahwa inilah sosok yang ada, yang baru ini.
Ya kalau katakan sebagai incumbent tentu teman teman yang incumbent itu kan sudah lebih dulu dikenal.
Artinya mereka kan dalam reses, dalam melakukan sosialisasi di daerah kan lebih dikenal daripada yang misalnya masih baru.
Nah, ini yang baru kita berikan kesempatan untuk muncul bersosialisasi.
Tapi kalau menurut kami paling tidak nanti mungkin survei di bulan Januari Februari.
Baru bisa menggambarkan faktor dari calon legislatif.
Kalau sampai yang surveinya Bung Ikrama itu adalah jujur.
Memang itu kotel efek dan juga efek daripada struktural kita yang bergerak di bawah.
Belum sampai calon legislatif yang dipetakan.
Karena ini kan baru mereka melakukan sosialisasi ke masyarakat.
Baru berjalan seperti itu.
Karena sebelum berjalan kita bekali dulu.
Karena begini, Mbak, tidak setiap daerah itu juga kan berbeda-beda ya.
Artinya kulturnya, kemudian.
Bagaimana cara membawakan diri di masyarakat.
Dan itu ujung tombaknya berarti caleg kan?
Iya, kita harus jujur menyampaikan itu.
Jadi kotel efek betul.
Tapi itu tidak menjamin ya, Bung Ikrama.
Artinya itu menguntungkan.
Ya, kami juga merasakan di 2014, sekarang juga begitu.
Tapi apakah itu bisa menjamin?
Kalau itu beralih, wah itu sangat beresiko.
Posisi nomor satu, nomor dua bisa berubah.
Betul kata Bang Eriko, itu caleg itu penting.
Jadi caleg itu apalagi di kami Partai Gerindra ya.
Kami memang memerintahkan caleg-caleg itu menjadi ujung tombak kemenangan pasangan Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Makanya kalau kita lihat kayak saya saja, saya itu 2 bulan sudah.
Satu tahun saya sudah sosialisasi Pak Prabowo menjadi calon presiden.
Dan mensosialisasikan diri saya sebagai caleg.
Tapi turun ke bawah, bertemu dan berinteraksi dengan masyarakat itu 2 bulan ini.
Jumat, Sabtu, Minggu saya kerjakan.
Saya bertemu masyarakat, menyerap aspirasi dan mensosialisasikan Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Saya tidak perlu banyak menjual kami dari Gerindra atau dari sebagai caleg DPR.
Otomatis masyarakat sudah tahu, oh Prabowo Sandi ya DPR RI nya Andre.
Memang di saat ini pilpres ya dengan bersamaan ini memang membantu pasangan calon presiden dan calon wakil presiden.
Bahwa dengan pileg dan pilpres bersamaan bahwa otomatis ujung tombak itu adalah caleg-caleg.
Dan saya lihat bahwa mesin partai kami ya dalam evaluasi tahap pertama ini sudah efektif ya.
Bahwa ternyata caleg-caleg Partai Gerindra sudah bekerja dalam 2 bulan terakhir ini langsung bertemu dengan masyarakat.
Mensosialisasikan Pak Prabowo.
Itulah muncul politik kebohongan.
Itu survei internal Gerindra.
Politikus Sontoloyo karena muncul kepanikan itu disebabkan stuck itu.
Karena mungkin salah pilih wapres juga.
Kerja keras 2 bulan ini.
Itu yang ingin saya berikan gambaran.
Makanya saya sampaikan kepada pendukung Pak Prabowo, optimis.
Dengan kerja keras.
Tapi ada hal yang menarik loh, Mbak Putri.
Jadi begini, hasil survei yang dilakukan oleh teman-teman survei ya selama ini yang terjadi, kan minimum ada 6 partai yang masuk ke parlemen.
Berdasarkan hasil survei ini ya, saya tidak mau ke hal yang lain.
Maksimum 8 partai.
Tapi dari 8 partai maksimum ini, mayoritas itu pendukung Pak Jokowi.
Jadi ada 7 partai.
Jadi kalau dilihat sebenarnya di tempat Bung Andre ini cuma hanya Gerindra.
Gerindra yang diuntungkan kalau berbicara jujur.
Lihat seperti sekarang PKS juga mengalami permasalahan.
Pemilihan wakil gubernur DKI ini kan mengecewakan juga kan begitu kan.
Nah, kalau lihat Demokrat ya tidak juga maksimal.
Nah, apalagi PAN kan begitu.
Apalagi tadi Bung Andre sampaikan, wakil presidennya sendiri kalau kita menduganya dari PAN, ternyata bahwa bukan.
Kan begitu kan?
Nah, lantas apa yang diuntungkan?
Memang kondisi itu tidak mudah.
Kalau kita melihat, kalau kita
Evaluasi di posisinya Bung Andre.
Kalau di kami relatif dari 10 itu, 7 itu kemungkinan besar akan masuk.
Jadi artinya cukup mayoritas.
Tinggal nanti kompetisinya di masing-masing partai untuk meyakinkan masyarakat.
Nah, itu ujung tombak kita siapa?
Ya tentu caleg dan juga struktural.
Memang bagi partai yang katakan strukturnya tidak sampai ke bawah memang agak mengalami kesulitan.
Mbak Putri, saya harus sampaikan jujur itu.
Tidak banyak partai yang strukturalnya sampai di tingkat paling bawah.
Nah, contoh yang paling simpel.
Ini di daerahnya Bung Andre.
Tadinya kami jauh sekali tertinggal.
Artinya pasangan Pak Jokowi pada waktu pemilu yang lalu.
Kalau sekarang, coba nanti.
Lihat nanti mungkin Bung Ikram kalau survei di Sumatera Barat.
Kalau dari data kami.
Tentu kalau saya sampaikan juga tidak.
Nanti kan Bung Andre tidak percaya juga kan begitu kan.
Sudah perubahan yang signifikan.
Saya tidak mau mengatakan mendekati betul.
Tapi perubahannya itu sudah sangat signifikan.
Bahwa dari dulu yang cuma 20 sampai 25.
Nah, ini sudah jauh berubahnya.
Sudah di seputaran sekitar 4.
Nah, Bung Andre juga dengan teman-teman tidak bisa juga terlena dengan hal ini.
Seolah-olah merasa sudah menang di Sumatera Barat.
Ini masih 6 bulan, Pak.
Ritme ini tidak dalam 6 bulan itu tidak mudah.
Kalau tidak diatur dengan baik.
Nah, itu bisa kehilangan fokus.
Kehilangan fokusnya apa?
Ya sampai ceritanya kemarin tuh Boyolali lah apa.
Kan itu karena sudah kehilangan fokus juga dari tempatnya Bung Andre.
Sebenarnya kan hal-hal yang nggak perlu seperti itu.
Itu kan mengecewakan masyarakat juga.
Walaupun tadi Bung Andre sudah sampaikan ya kalau di Boyolali kami kalah.
Memang katanya begitu kan.
Tapi kan bukan berarti kita harus mengecewakan masyarakat.
Jadi gini, benar kata Bang Eriko.
Di dapil saya memang Pak Jokowi naik.
Wajar ya, karena memang ada 12 kepala daerah yang bekerja keras untuk memenangkan.
Pak Jokowi, meskipun kalau pilihan 12 kepala daerah itu berbeda dengan pilihan rakyatnya.
Yang kedua, bahwa pembagian itu sudah kita lakukan, Bang.
Bang Sandi itu sebagai independen.
Beliau bekerja sama dengan tiga partai yang lain.
Dan alhamdulillah seluruh partai koalisi kita itu sudah lolos parliamentary threshold di survei kami ya.
Itu yang belum.
Untuk bicara parliament threshold, semua sudah lolos.
Alhamdulillah, insya Allah empat-empatnya akan lolos ke parlemen.
Ya beda dengan tempat abang mungkin 3 atau 4 akan lengser ke Prabon di pemilu 2019 ini.
Tapi yang jelas kita ini bekerja keras.
Kami bekerja keras, makanya saya sampaikan.
Jadi meskipun kami menang di Sumatera Barat.
Saya itu bang, 2 bulan ini nggak pernah, Jumat Sabtu Minggu rutin ke dapil.
Untuk memastikan dan menjaga kemenangan itu.
Jadi kami tidak panik karena kami yakin Pak Prabowo sudah naik dari 25 sampai 35.
Bicara Boyolali itu Pak Prabowo bicara soal ketidakmapanan, ketidakadilan, soal ekonomi di situ.
Bagaimana ada kesenjangan ekonomi.
Itu substansinya itu.
Jadi memang benar itu ya.
Artinya ya cukup menyakitkan juga masyarakat kalau itu memang benar yang disampaikan Bung Andre tadi sebenarnya.
Substansinya adalah ada ketidakadilan.
Itu yang disampaikan Pak Prabowo.
Tapi digoreng sedemikian rupa, diserang personal Pak Prabowo.
Kenapa diserang personal Pak Prabowo?
Bukan program lagi karena memang panik.
Survei internal Gerindra dan partai-partai pendukung kami.
Makanya PKS, PAN dan Demokrat bersetia dengan Partai Gerindra mendukung Pak Prabowo.
Karena mereka lihat mensurvey bahwa Pak Jokowi ini stuck dan insya Allah bisa kita kalahkan dengan kerja keras.
Survei internal koalisi Prabowo Sandi itu harus ditegaskan.
Karena kita ini juga ada teman dari LSI nih.
Jadi nggak enak kalau misalnya dibahas ke sana dari LSI.
Karena kami sangat meyakini.
Survei kami dan itu terbukti di Pilkada DKI 2017 semua menguntungkan Ahok.
Ternyata bisa kalah.
Pilkada Jawa Barat juga seperti itu.
Kemarin Kang Emil kalau dari awal ngaku mendukung Jokowi itu kalah.
Tapi Kang Emil ditanya wartawan, bahkan seminggu terakhir ditanya wartawan, beliau nggak ngaku.
Kang Emil itu baru ngaku dukung Jokowi setelah dinyatakan menang quick count.
Baru sorenya di salah satu televisi nasional saya.
Artinya survei-survei ini bisa salah.
Dan sangat mungkin salah.
Itu sudah kita lihat.
Pilkada Jawa Tengah kemarin, Pilkada Jawa Barat yang baru beberapa bulan baru selesai.
Jadi tidak bisa dinyatakan survei-survei.
Bahkan sekarang kita harus kritis kepada lembaga survei.
Maka lembaga survei itu siapa yang biayai.
Lalu apakah lembaga survei ini konsultan atau tim sukses calon tertentu?
Itu harus kritis masyarakat sekarang.
Mas Ikram, silakan.
Ya, bersyukur ya yang dibilang Jawa Barat, Jawa Tengah kita nggak di situ ya.
Karena memang kita udah prediksi bahwa di Jawa Tengah ya Pak Ganjar.
Di Jawa Barat ya Pak Ridwan Kamil ya.
Walaupun memang ada pergeseran suara di Jawa Barat, Pak Sudrajat sama Saihu ya.
Yang kalau menurut kami ada di setelah kita otopsi, kita kalau ada survei yang kemudian ada perubahan.
Kan yang berubah di nomor 2 dan 3 kalau di Jawa Barat.
Di mana lonjakan Pak Sudrajat.
Setelah kita otopsi memang ada di soft supporter pemilih yang lain misalnya.
Yang kemudian berpindah ke.
Sebenarnya dari pilkada kemarin hikmahnya satu, bahwa pergeseran suara itu cepat.
Jadi nggak perlu khawatir juga.
Kalau memang per hari ini.
Ada selisih yang lebar, ya tentu dinamika akan membuat perubahan-perubahan, kejutan-kejutan gitu.
Tapi seberapa sensitif sih perubahan suara itu?
Kalau bicara memang di lokus yang makin kecil itu perubahan makin lebih terasa ya.
Di lokus yang lebih besar memang pergeserannya mungkin agak lama gitu ya.
Dan itu berasa, Mbak Putri. Oke, iya.
Makanya Pak Jokowi sekarang megang-megang tempe di pasar.
Sebenarnya dari awal tadi saya sudah sampaikan.
Dan itu masih lama, masih 6 bulan lagi.
Masih 6 bulan lagi.
Jadi sebenarnya tadi Bung Andre tidak usah terlalu juga khawatir.
Bahwa ini kan yang dipetakan saat ini. Kan Selanjutnya gitu.
Nanti kita lihatlah pada saat 6 bulan ini bagaimana konsistensi dari caleg, partai.
Karena memang waktunya panjang, Mbak. Oke.
Kalau tidak bisa menjaga ritmenya.
Nah, ini yang kalau sampai lengah habis terlena apalagi kan begitu.
Waktunya masih panjang, tapi terima kasih, sayang sekali waktu dialog di CNN Indonesia Prime News tidak panjang.
Terima kasih Mas Ikram.
Bang Andre, terima kasih.
Bang Eriko terima kasih banyak.
Dan pada sesuatu yang dinilai baik, saling klaim biasa terjadi.
Tapi rakyat tidak butuh perlombaan mengaku diri lebih unggul.
Yang dibutuhkan sekarang adalah siapa yang mampu mewujudkan kelebihan untuk kepentingan bangsa.
Bukan hanya golongannya semata.
CNN Indonesia Prime News segera kembali.